Menanggapi adanya desakan mundur Ketua Umum PSSI pasca tragedi Kanjuruhan, PSSI menegaskan punya aturan sendiri.
Anggota Exco PSSI Ahmad Riyad menyebut berdasarkan statuta PSSI hanya memiliki suara dalam federasi yang bisa meminta ketua umum mundur.
Termasuk mengajukan permintaan pelaksanaan kongres luar biasa.
PSSI menganggap rekomendasi tim gabungan independen pencari fakta agar PSSI menggelar KLB hanya bersifat usulan.
Keputusan menggelar KLB dan mengganti ketua umum disebut hak para voter yang berdiri atas asosiasi provinsi dan klub Liga 1 hingga 3.
Ahmad Riyad mengklaim hingga kini belum ada pemilik suara yang mengajukan permohonan pelaksanaan KLB atau penggantian ketua umum.
Menurutnya, PSSI baru akan menggelar KLB pada November 2023 saat masa jabatan Muhammad Iriawan sebagai ketua umum telah habis.
Tanggung jawabnya sesuai ini yang sekarang dihadapi masalah hukum, agar dipilah siapa yang bertanggung jawab, ya itu tanggung jawabnya hukum. Kalau PSSI bertanggung jawab secara utuh.
Sebagai family football harus menjadikan PSSI mulai hari harus lebih baik dari yang kemarin-kemarin.
Tentunya seperti itu.
Soal KLB gimana, Pak? Itu gimana, Pak? KLB, Iya.
Klb itu adalah hak dari anggota PSSI.
Kalau anggota minta sesuai statuta, minta ya bisa terlaksana.